Presiden Jokowi mengecek vaksinasi door to door dan pelajar yang digelar Badan Intelijen Negara atau BIN di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Presiden memastikan bahwa distribusi dan percepatan vaksin berjalan di seluruh tanah air.
Jokowi ditemani Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan dan
Wakil Kepala BIN Letnan Jenderal TNI Purnawirawan Teddy Laksamana Widyakusuma. Pelaksanaan vaksinasi door to door ini merupakan bentuk pelayanan langsung datang ke masyarakat, mengajak masyarakat untuk vaksinasi.
Dan kita harapkan ini akan mempercepat vaksinasi selain yang telah dilakukan oleh rumah sakit.
Oleh pemerintah daerah, oleh TNI dan Polri, oleh Puskesmas, semuanya.
Kita ingin menyisir agar
Seluruh masyarakat mendapatkan vaksin dan kita segera bisa terhindar dari penyebaran COVID-19.
Saat mengecek pelaksanaan vaksinasi pelajar, Presiden mengatakan vaksinasi seluruh pelajar berjalan dengan baik.
Vaksinasi dilakukan untuk memberikan perlindungan dan proteksi kepada masyarakat agar segera bisa beraktivitas secara normal.
Kami-kami ini kan generasi milenial loh Pak lo.
Nah, dia yang jadi penerus bangsa.
Itu kan kami, Pak. Kualitas kami harus baik loh, Pak.
Ya ini apa sih, kami dah lumayan baik menurut saya.
Soalnya kami udah paham teknologi, kami udah paham harus globalisasi.
Tapi ada tambahan lagi dari Pak Jokowi nih.
Diberinya vaksin lo ke kami.
Makin semangat Kak kami nih Pak, dia ndak sekolah offline Pak.
Amun udah offline dia, udah semangat dah kami di sekolah tuh, Pak. Kami.
Jokowi menjelaskan, meski anak-anak pintar, namun kalau tidak sehat, untuk apa?
maka dari itu jokowi menjelaskan
Jokowi menyarankan para pelajar untuk ikut vaksinasi COVID-19 agar tidak terpapar.
Adapun, BIN turut memberikan bantuan sosial dalam kegiatan vaksinasi ini.
Para santri dan pelajar menerima paket vitamin.
Sedangkan warga vaksinasi door to door mendapatkan sembako.